Usai turun dari bus, Malkana, satu dari jemaah haji asal Jepara ini sujud syukur di halaman pendopo Kabupaten Jepara. Sujud syukur ini sebagai ungkapan rasa syukur kepada Allah karena telah diberi kesempatan menunaikan ibadah haji.
ini mau dibawa ke rumah sakit atau bagaimana
Karena sakit menjelang puncak haji wukuf Arafah. Sementara sesaat ratusan jemaah haji tiba di Bandara Internasional Juanda, Surabaya Minggu pagi, seorang jemaah haji asal Jombang alami sesak nafas.
Hingga harus dievakuasi tim kesehatan dari kantor kesehatan pelabuhan. Sementara akan dilakukan penanganan untuk menyetabilkan untuk oksigenasinya dulu dan disiapkan untuk rujukannya. Ya. Ini mau dibawa ke rumah sakit atau bagaimana? Ya, akan dirujuk. Hingga saat ini belum diketahui pasti penyebab jemaah haji wanita ini mengalami sesak nafas.
Selain itu, tampak pula tiga orang jemaah haji yang baru tiba di Bandara Juanda, Surabaya.
Harus menggunakan kursi roda untuk dapat menaiki bus menuju Asrama Haji Sukolilo, Surabaya.
Masih dari Surabaya, Jawa Timur, semua jemaah haji yang masuk Asrama Haji Sukolilo Surabaya.
Harus menjalani screening untuk mengantisipasi klaster haji.
Dalam screening ini terdapat 9 orang yang bergejala COVID.
Namun setelah menjalani tes PCR, hasilnya semuanya negatif.
Namun terdapat dua orang lagi jemaah haji hasil dari swab antigennya positif.
Dan kini menjalani tes swab PCR serta kini masih menunggu hasilnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.